Sementara itu, bantu warga yang terdampak COVID-19.
Petugas gabungan mendirikan dapur umum di kawasan Alun-Alun Ciamis, Jawa Barat.
Petugas gabungan kepolisian TNI dan anggota Tagana Ciamis.
Bahu-membahu memasak kebutuhan konsumsi.
Hal ini dilakukan untuk membantu masyarakat terdampak COVID-19.
Tiap harinya ratusan nasi bungkus berisi telur, ayam, tahu, tempe, dan buah-buahan.
Dibagikan ke pemulung hingga ojek online yang kini sepi penumpang.
Rencananya dapur umum ini akan terus beroperasi selama 10 hari ke depan hingga awal Ramadan.